Menjadi ibu kota negara yang tumbuh dan berkembang dengan segala modernisasinya.
Jakarta membutuhkan ruang terbuka hijau yang bermanfaat sebagai oase kesejukan.
Kehadiran ruang terbuka hijau berperan sebagai paru-paru bagi kota.
Kini, Jakarta juga memiliki beragam ruang terbuka hijau berkonsep taman yang ikonik.
Serta menjadi landmark Jakarta sebagai kota yang memperhatikan estetika dalam penataan kota.
Taman Lapangan Banteng di Sawah Besar, Jakarta Pusat menjadi contoh telah bertransformasinya sebuah kawasan monumen.
Menjadi RTH dengan konsep taman wisata.
Taman yang berdiri di atas lahan seluas 5,2 hektar ini memiliki tampilan yang jauh lebih modern dan tertata.
Ada tiga zona yang tersedia di taman yang berlokasi dekat Masjid Istiqlal dan Gereja Katedral ini.
Yakni zona monumen, zona olahraga, dan juga zona taman dan hutan kota.
Yang seluruhnya tak hanya bisa dinikmati secara visual, namun juga bisa dirasakan secara fungsi.
Taman Lapangan Banteng kini memiliki multi peran bagi masyarakat.
Baik itu sebagai tempat berolahraga, berwisata, bekerja, dan menjadi lokasi bersantai yang ada di pusat kota Jakarta.
Selain Taman Lapangan Banteng, ada juga ruang terbuka hijau di tepian Waduk Pluit yang berdiri di atas lahan seluas 10 hektar.
Dan kini telah menjadi taman yang memiliki sarana rekreasi bagi masyarakat di wilayah Jakarta Utara.

Rimbunnya pepohonan, sarana olahraga dan hobi, arena bermain anak dimanfaatkan oleh banyak pengunjung yang datang ke lokasi ini.
Siapa mengira Taman Waduk Pluit yang diresmikan pada tahun 2013 lalu
Bisa menjadi wahana rekreasi bagi masyarakat sekaligus menjadi tempat asri yang teduh.
Satu, lebih aman untuk bencana ya.
Yang kedua, untuk pernapasan udara manusia juga bagus.
Untuk menghirup daripada kayak kita banyak polusi.
Nyari tempat, aduh ih enaknya di mana nih? Yang deket, yang terjangkau.
Terus yang kayak kita ekonominya terjangkau juga gitu kan.
Kalau jauh-jauh kan biayanya malah pusing ya kalau nggak ada taman kayak begini.
Selain RTH Taman Lapangan Banteng dan Taman Waduk Pluit,
Jakarta juga masih memiliki taman ikonik lainnya.
Yang tersebar di penjuru Jakarta.
Transformasi taman-taman di Jakarta yang berorientasi kepada pemanfaatan lahan.
Juga tercermin dari hadirnya sejumlah ruang terbuka hijau.
Yang tidak hanya sebagai penghias kota yang pasif, namun juga aktif.
Ruang terbuka hijau juga bisa memberikan manfaat bagi warga Jakarta.
Untuk melakukan berbagai aktivitas.
Seperti berolahraga, berekreasi, tempat berinteraksi, bahkan berkontemplasi.
Pengamat tata kota dari Universitas Trisakti Jakarta, Yayat Supriyatna menjelaskan,
Terkait pentingnya ketersediaan ruang terbuka hijau di Jakarta.
Ada banyak peran yang dimiliki dari hadirnya taman-taman yang merupakan bagian dari ruang terbuka hijau.
Baik dari sisi alam, estetika, ekonomi, hingga sosial.
sebenarnya ya kita kalau fungsi lingkungan tahu tapi ada fungsi ekonomi dan ada fungsi sosial
kalau fungsi sosial untuk ruang interaksi ya kita harus mencari fungsi sosial untuk ruang terbuka hijau
jadi kita harus mencari fungsi sosial untuk ruang terbuka hijau
Kalau fungsi sosial untuk ruang interaksi.
Ruang membangun kohesi sosial, membangun kepedulian sosial, membangun kebersamaan.
Untuk kesehatan, untuk olahraga, ya kan, untuk pemakaman kalau diperlukan.
Untuk ekonomi bukan tidak boleh ruang jadi ruang komersial, boleh.
Taman ikonik di Jakarta.
Lainnya adalah ruang terbuka hijau dan ruang publik terpadu ramah anak Kalijodo.

Segala elemen yang disebutkan oleh pengamat tata kota Yayat Supriyatna sebagai RTH yang menjalankan perannya sebagai ruang ketiga bagi warga Jakarta.
Selain fungsinya sebagai zona hijau, RTH Kalijodo juga menjadi wadah bagi masyarakat untuk menjalankan kehidupan sosial.
Yakni saling berinteraksi dan menyalurkan hobi dengan membangun komunitas.
RTH dan RPTL.
RA Kalijodo adalah sebuah ruang publik yang pertama kali diresmikan pada 22 Februari.

Di mana di tempat ini terdapat berbagai fasilitas yang bisa digunakan oleh publik secara luas.
Mulai dari arena permainan anak aula, pujasera, hingga skatepark.
Seperti yang dilakukan oleh Rina Risnawati bersama komunitas senamnya.
Rina yang adalah instruktur senam sudah menempati area aula serbaguna di RTH Kalijodo sejak awal mula lokasi ini diresmikan pada 2017 lalu.
Sebanyak 3 kali dalam sepekan, Rina bersama komunitas senamnya selalu memanfaatkan aula serbaguna di RTH Kalijodo hingga kini telah memiliki banyak anggota.
Karena ini kan fasilitas umum ya, dan banyak dikunjungi mungkin masyarakat lingkungan terdekat lah.
Jadi pasti otomatis pada berdatangan ke sini dan di sini ada senam dan jadi sarana olahraga juga.
Kalau menurut saya sejauh ini cukup bagus.
Karena saya tahu kan perkembangannya dari nol ya, dari belum jadi itu kita sudah mengadakan senam ya.
Dari yang cuma berapa orang.
Sampai sekarang udah fasilitasnya udah menurut saya udah bagus ya.
Tak hanya Rina bersama komunitas senamnya, ada pula komunitas skateboard dari Parlemen Skateboarder dan juga Family of Kalijodo yang turut memanfaatkan sekaligus menghidupi RTH Kalijodo.
Kedua komunitas ini sering melakukan aktivitas bersama, mulai dari latihan hingga membuat penyelenggaraan acara kompetisi skateboard di arena skatepark Kalijodo.
Seiring berjalannya waktu, pemanfaatan skatepark Kalijodo juga bisa menjadi tempat lahirnya sejumlah talenta-talenta dalam skateboarding yang juga sudah mengikuti beragam kejuaraan mulai tingkat provinsi, nasional, hingga internasional.
Kalau di Kalijodo ini tiap minggu itu hampir ada, karena memang tempat rutin kita.
Tapi sebenarnya tiap hari juga ada, cuman biasanya itu sore.
Kalau siang kan panas di sini.
Dari pertama kali diresmikan kita udah di sini.
Ya pas waktu pertama kali diresmikan juga kita ikut main juga di sini.
Keberadaan sejumlah komunitas berserta anggotanya di RTH Kalijodo ini menjadi bukti bahwa ada peran penting yang dimiliki oleh ruang terbuka hijau sebagai ruang ketiga bagi masyarakat untuk memenuhi kebutuhannya dalam berinteraksi sambil menyalurkan hobi.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menyampaikan, ketersediaan ruang terbuka hijau memiliki beragam fungsi yang positif bagi kota Jakarta.
Hal ini pula yang melatar belakangi Heru Budi Hartono untuk terus berpartisipasi dalam melakukan penataan terhadap sejumlah RTH dan lahan di wilayah DKI Jakarta untuk tetap asri dan semakin hijau sejak awal masa kepemimpinannya.
RT ini kan pertama bisa untuk berkomunikasi.
Bisa untuk kegiatan tadi, misalnya skala kecil mengentaskan stunting.
Bisa juga untuk kegiatan ibu-ibu, kegiatan ngajar-mengajar PAUD.
Contohnya misalnya di Kalijodo itu, waktu ketika saya dengan Kepala Dinas Taman ke sana, manfaatnya bukan itu saja.
Ada orang berinteraksi olahraga di sana, di sana ada UMKM tumbuh, sehingga UMKM-nya berjalan.
Jalan, manfaatnya bisa untuk anak-anak bermain, bisa untuk bercengkrama.
Selain itu juga bisa menurunkan polusi.
Kalau menanam pohon itu tidak hari ini hasilnya, tapi 3-4 tahun.
Dan insya Allah Jakarta bisa menambah ruang terbuka hijau yang terus-menerus.
Heru pun menambahkan bahwa Jakarta juga akan terus berpartisipasi dalam aksi penghijauan.
Sebagai langkah nyata dalam keikutsertaan Jakarta yang mendukung target net zero emission pada 2060 mendatang.
Sedangkan untuk jangka pendek, penghijauan Jakarta juga dilakukan di sejumlah jalur hijau yang berada di jalan-jalan protokol.
Taman, dan zona hijau lainnya untuk mendukung diselenggarakannya KTT ASEAN ke-43.
Di mana Jakarta hadir sebagai tuan rumah agar tercipta ciri khas dan estetika kota yang menjadi cerminan tersedianya ruang ketiga bagi warga Jakarta. Ruang terbuka hijau bagi sebuah wilayah seperti Jakarta.
Tak ubahnya sebuah paru-paru bagi kota, menyerap polusi, memproduksi oksigen, pengendali banjir, estetika kota, hingga menjadi ruang ketiga bagi masyarakat. Secara umum pengertian dari ruang
Baik yang tumbuh secara alamiah maupun yang sengaja ditanam.
Dari data milik Pemprov DKI Jakarta di situs jakarta1.jakarta.go.id,
Luasan ruang terbuka hijau milik Pemprov DKI Jakarta mencapai 33,34 km persegi atau sekitar 3.334 hektar.
Dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta tahun 2022 tentang ruang terbuka hijau tercantum bahwa penyelenggaraan RTH dilakukan sebagai upaya pemenuhan, ketersediaan, dan pemanfaatan RTH yang sejalan dengan rencana tata ruang.
Di mana RTH ini juga terbagi dalam dua kategori.
Namun pemenuhan dan menjaga ruang terbuka hijau tidak menjadi tanggung jawab pemerintah DKI Jakarta sendiri.
Ada kerjasama yang perlu dilakukan dalam upaya menjaga kondisi dari RTH dan lahan yang sudah ada untuk tetap memiliki fungsi dan manfaat serta estetika.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono, telah dan terus melakukan penataan dan penghijauan di sejumlah lokasi, baik itu taman maupun kawasan tak terjamah untuk ditanami pepohonan.
Hal ini dilakukan dengan sinergitas atau kerjasama antara pemerintah provinsi beserta jajaran di bawahnya, para mitra dan juga masyarakat.
Teman-teman swasta selalu meminta begitu.
Pemerintah daerah menggaungkan terus menanam pohon, mereka juga turut dengan niat baik dan menawarkan bahwa lokasi-lokasi mana yang bisa ditanam.
Contohnya misalnya kemarin itu di Jakarta Timur, terus terakhir saya di Jakarta Utara dan beberapa titik di Jakarta Selatan.
Sehingga harapan kami adalah sinergi dengan pihak swasta.

Simple, di bantaran-bantaran sungai, di tempat yang memang kupingan-kupingan jalan seperti Jakarta Selatan.
Begitu juga ada namanya yang sudah dibeli oleh Dinas Pertamanan tahun-tahun sebelumnya, Bank.
Tanah yang ada di Dinas Pertamanan kita hijaukan. Lantas berikutnya adalah kewajiban fasos fasum, itu ada apa namanya, pasti ada peruntukannya ruang terbuka hijau.
Sehingga semuanya bisa menambah ruang terbuka hijau dan manfaat khususnya misalnya sepanjang tol.
Yang contohnya saya sampaikan Becakayu itu adalah milik pemerintah pusat PUPR dan dikelola oleh Badan Pengelola Tol.
Tapi di bawahnya itu kita perdayakan.
Hadirnya Heru Budi Hartono sebagai penjabat Gubernur DKI Jakarta dalam setiap kegiatan yang berkenaan dengan penghijauan.
Baik yang menjadi bagian dari Pemprov DKI secara mandiri maupun melibatkan mitra kerja.
Menjadi sebuah simbol keseriusan Jakarta untuk menambah luasan ruang terbuka hijau di wilayahnya.
Sejumlah program penghijauan yang dilakukan secara sinergi ini antara lain adalah dengan melakukan penanaman pohon di lahan-lahan yang belum terjamah.
Seperti di 14 km sempadan banjir Kanal Timur dan juga di 5 km di kolong jalan tol Becakayu.
Terbaru pada Jumat 16 Juni 2023, Heru Budi Hartono juga kembali melakukan penanaman pohon di RTH yang berlokasi di RW 9.
Kelurahan Sunterjaya, Kecamatan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ditemani bersama sejumlah unsur mulai dari Kepala Dinas KPKP, Wali Kota Jakarta Utara,
Camat, hingga Lurah Sunterjaya, tokoh agama, dan masyarakat.
Bersinergi untuk melakukan penghijauan di atas lahan seluas 700 meter persegi.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono pun turut serta menanam pohon produktif.
Yakni lemon citrus dan tanaman lainnya di RTH Swadaya bersama anak-anak berkebutuhan khusus yang juga berpartisipasi.
Langkah ini diungkapkan oleh Heru Budi Hartono sebagai hal positif untuk bersama-sama masyarakat dalam menghijaukan ibu kota Jakarta.
Berdasarkan data rekapitulasi dari Dinas Pertamanan dan Kehutanan Provinsi DKI Jakarta.
Yang terhitung sejak Oktober 2022 hingga Mei 2022.
Pemprov DKI Jakarta melalui unit kerjanya telah berhasil menanam 45.472 pohon di Jakarta.
Yang mana 36.042 di antaranya merupakan pohon pelindung dan juga pohon produktif.
Angka tersebut juga didukung dengan dilakukannya penanaman sebanyak 3.120.360 tanaman hias dan toga pada periode yang sama.
Terakhir, untuk tahun 2021.
Pemprov DKI Jakarta melalui Dinas Pertamanan dan Kehutanan DKI Jakarta.
Juga sudah melakukan perencanaan untuk membangun RTH Taman di 23 lokasi yang tersebar di wilayah DKI Jakarta.
Dengan luasan seluruhnya mencapai lebih kurang 67.327 meter persegi.
Sinergitas atau gotong royong dalam menumbuhkan ruang terbuka hijau di Jakarta.
Juga dilakukan bersama masyarakat.
Di tengah keterbatasan lahan di ibu kota,
Ada sejumlah warga yang berinisiatif untuk turut menambah ruang hijau.
Salah satunya warga di Kelurahan Sunterjaya, Jakarta Utara.
Adalah RB Sutarno, seorang pensiunan guru yang kini mengabdikan hidupnya untuk kelestarian lingkungan.
Sejak tahun 2008, Sutarno memulai semuanya di lokasi tempatnya tinggal.
Mengembangkan pertanian urban dan perkebunan urban yang dibuat di pekarangan rumah yang terbatas.
Dengan akses jalan gang.
Bukan hal mudah bagi Sutarno untuk memulainya.
Namun, berkat kegigihan dan juga keinginan kuat untuk membuat Jakarta menjadi kota yang sehat dengan bersihnya udara. Ini untuk meningkatkan.
Sutarno pun berhasil mengantarkan kawasan tempatnya tinggal menjadi kampung pro iklim.
Dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan pemerintah pusat.
Dan juga meraih penghargaan Kalpataru dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Serta Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kami menyadari bahwa Jakarta mencari tempat kan sulit, tapi bukan berarti tidak bisa.
Artinya setiap jengkal tanah, katakan untuk pengganti RTH kan bisa vertical garden, bisa rooftop garden.
Nah itu meskipun tidak terbuka tetapi full tanaman, ya artinya kan hijau juga.
Nah, yang mendasari kami ya memang ada panggilan hati bahwa sebagai warga ingin ikut Jakarta ini bersih.
Jakarta ini sehat, Jakarta ini udaranya bagus lah.
Dengan lahan yang sangat terbatas, Sutarno mengajak warga di RW 01 Kelurahan Sunterjaya, Jakarta Utara.
Untuk menanam beragam tanaman, mulai dari tanaman hias hingga tanaman konsumsi.
Seperti buah, sayuran, dan obat-obatan.
Sebagian hasilnya juga bisa dikonsumsi untuk warga sekitar.
Masyarakat menerima, bahkan merasakan penghijauan ini, mereka bisa makan sayur dari gang. Itu penghargaan yang luar biasa.
Sutarno menyebut Pemprov DKI Jakarta beserta jajaran telah berperan penting dalam segala upayanya.
Dalam melestarikan lingkungan sekaligus menambah zona hijau di Jakarta melalui kebijakan aturan yang dibuat.
Serta dukungan secara langsung di tingkat kelurahan dan kecamatan.
Pada tahun 2023, Sutarno juga tengah membuat program kerja dengan menghidupkan ruang terbuka hijau.
Untuk bisa dikelola oleh anak-anak berkebutuhan khusus hingga 2024 mendatang.
Kebetulan kan kami di DKI Jakarta. Nah, DKI Jakarta ini luar biasa perhatiannya baik terhadap individu masyarakat penggiat.
Tapi juga kepada komunitas-komunitas ataupun kelompok masyarakat RT RW.
Contohnya Pergub 77 itu kan memfasilitasi, memberikan pelatihan, memberikan sosialisasi bagaimana mewujudkan lingkungan.
Lalu Pak Lurah, Pak Camat, itu luar biasa ketika ada gerakan masyarakat yang kaitannya dengan lingkungan yang baik, memberikan support.
Di RTH dengan luasan sekitar 700 meter persegi, Sutarno melanjutkan pengabdiannya untuk terus membuat zona hijau di sekitar tempat tinggalnya.
Meski berbeda lokasi rukun warga, Sutarno dipercaya untuk turut menumbuhkan aneka tanaman di lokasi ini, yang juga dilakukan bersama anak-anak berkebutuhan khusus.
Sutarno menilai bahwa menangani lingkungan bukanlah tanggung jawab pemerintah sendiri, namun diperlukan adanya kerjasama antar pihak untuk mencapai tujuan bersama.
Dengan adanya ruang terbuka hijau itu tentunya kita bisa menurunkan emisi karbon. Banyak manfaatnya. Selain itu, kami juga merawat taman-taman yang sudah ada.
Taman-taman sudah dibangun oleh pendahulu-pendahulu kami, ya tentunya kita tetap kita rawat. Dan tentunya kita bisa meningkatkan happiness bagi penduduk Jakarta.

Pada hari jadi DKI Jakarta ke-496 tahun, harapan terhadap ruang terbuka hijau juga dilontarkan seluruh elemen masyarakat yang memiliki kedekatan dengan pemanfaatannya.
Masyarakat berharap agar RTH di Jakarta bisa bertambah secara jumlah, lengkap secara fasilitas, dan juga terjaga dengan adanya kerjasama di antara masyarakat, pegiat lingkungan, swasta, maupun dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Lebih banyak lagi ya sarana untuk hiburan yang gratis seperti lapangan terbuka gini ya. Dan mungkin ditambah dengan alat-alat yang lebih ini lagi, kayak ada kan ada yang memakai tempat fitnessnya, alat-alat fitness itu juga boleh tuh, lebih bagus lagi kayak gitu.
Jadi kadang kalau kita ke tempat-tempat tertentu kan mungkin mereka waktu nggak ada.
Kalau sambil liburan, nah udah ada saran itu.
Kayaknya lebih menunjang gitu ya. Jadi olahraganya mereka bisa sambil liburan.
Gitu. Taman-taman hijaunya lagi perlu ditambah juga nggak, Mbak?
Nah, mungkin kalau bisa pohon-pohonnya. Ya, jadi nggak terlalu gimana gersang gitu. Kalau misalnya ada pohon-pohon kan pasti teduh gitu, adem ya.
RTH itu memang idealnya mencakup untuk semua kalangan ya. Ada yang mulai dari anak kecil hingga lansia gitu.
Semua bisa memanfaatkan fasilitas tersebut.
Contohnya Kalijodo di sini tempatnya udah banyak ya. Hanya tinggal diperbaiki saja fasilitasnya supaya lebih proper lagi gitu.
Dan semuanya bisa memanfaatkan dan gratis, itu sih intinya. Dan di tengah kota gitu.
Jadi kalau yang dikondisikan di wilayah Jakarta dan sekitarnya itu kan menangani lingkungan itu bukan tanggung jawab pemerintah, juga bukan tanggung jawab masyarakat, tetapi kolaborasi.
Baik ke masyarakat, pemerintah, dunia usaha, tokoh agama, tokoh masyarakat, penggiat lingkungan. Nah, ini menjadi satu kesatuan yang sinergi.
Sehingga banyak perubahan di DKI Jakarta itu karena memang adanya kolaborasi.
kepala rth di jakarta
Banyaknya harapan warga tentang keberadaan RTH tersebut semakin menunjukkan bahwa keberadaan ruang terbuka hijau.
Seperti taman-taman ataupun kebun produktif bisa sangat bermanfaat bagi memenuhi ruang ketiga bagi publik, baik untuk berinteraksi.
Berekreasi, berkontemplasi, dan bernafas sebagai paru-paru kota.
Hal ini pula yang dikemukakan oleh pemerhati tata kota tentang kunci keberlangsungan dari ruang terbuka hijau di Jakarta.
dimana pengelolaan oleh pemerintah dan juga pemerintah juga memiliki kesempatan untuk memperbaiki ruang terbuka hijau di jakarta
Pemanfaatan serta menjaga bersama masyarakat menjadi hal mutlak bagi keberlangsungan zona hijau di ibu kota.
jangan rusak lingkungan kita
Sarannya satu, kalau udah seperti itu, jangan rusak lingkungan kita.
Jaga dan pelihara apa yang sudah dibangun. Manfaatkan kalau bisa ada kontribusi ya dibuat oleh masyarakat.
Apakah di lorong, di gang, taman kecil, di lingkungan, dari tingkat lingkungan, mungkin dari keluarga, bisa ada lahan yang bisa dimanfaatkan, lahan pribadi.
Di tingkat RT, RW, kembangkan sampai tingkat kampung.
Jadi kalau jadi mimpi kita adalah jangan jadikan Jakarta hutan beton.
Kembalikan Jakarta padaku dengan menjadikan Jakarta yang hijau, asri, dan manusiawi.
Hadirnya RTH yang produktif beserta pengelolaan yang aktif menjadikan ruang terbuka hijau berupa taman-taman ikonik menjadi lebih estetik dan berfungsi.
Yang akan membuat Jakarta semakin asri, Jakarta.